Nambah masalah lain yang dapat membuat Bularas jadi tambah pusing. Lagi pula kan belum tentu kalau Pak Aldi ini adalah Kak Taufan.
Nanti aja cerita sama ibu. Ibu hati-hati di jalan ya. Ya, saya pergi dulu ya, Mira ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa benar Pak Aldi adalah Kak Taufan? Tante, Alena ikut sedih dan sangat menyayangkan rencana pernikahan Tante dan Papi batal.
Padahal Alena udah mulai sayang sama Tante.
Dan Alena nggak habis pikir, semua ini karena masalah Eyang kesal ngelihat Kamila tinggal di rumah tante.
Alena, nggak ada yang perlu dimaafin.
Dan juga nggak ada yang disalahkan kok.
Kamu tenang aja ya.
Tante nggak apa-apa kok. Mungkin memang ini udah jalannya seperti ini.
Tapi Alena harap kita masih bisa dekat ya, Tante.
Tante juga sayang kok sama kamu.
Oh ya Tante, ada yang mau Alena tanyain boleh?
Alena dengar dari Papi bahwa rumah sakit tempat Alena kemarin dirawat.
punya teman yang berada di rumah tante
Itu punya keluarga. Kenapa emangnya?
Alena boleh minta tolong kan sama Tante?
Gini Tante, kemarin Alena dan Fadil datang ke rumah sakit.
Kami ingin mencari data mengenai pasien yang dirawat di ruang
Halo Bu, ada orang yang menanyakan pasien yang di kamar VVIP.
Ada orang datang menanyakan pasien itu.
Iya, Bu, ada dua orang.
Apa mereka berdua itu keluarganya?
Saya juga tidak tahu sih, Bu.
Alena dan Fadil ingin mencari data mengenai pasien tersebut.
Karena kami merasa bahwa pasien itu adalah Taufan.
Taufan? Taufan pacar kamu yang udah meninggal kan, Alena?
3 minggu lalu memang kami mendapat kabar bahwa Tovan mengalami kecelakaan.
tidak ada apa apa
Dan dia dinyatakan meninggal dunia.
Tapi kemarin tim forensik sudah berhasil membongkar makam Tovan.
Dan hasil autopsi menyatakan bahwa jasad yang ada di dalam makam tersebut bukan Taufan.
Dan inilah yang membuat Alena dan Fadil yakin.
Bahwa pasien yang dirawat di ruang VVIP yang mukanya dibebat itu adalah Tovan.
Kamila, kamu kenapa diam?
Cuma Mila merasa Pak Aldi mirip sekali dengan kembarannya Kak Fadil.
Namanya Kak Taufan.
Oh, begitu ya.
Tapi Alena, bagaimana kamu yakin kalau itu Tovan?
Kan kamu sendiri bilang wajahnya dibebat.
Gimana kamu bisa ngenalin kalau dia itu Tovan?
Memang kami belum pasti bahwa itu adalah Taufan, Tante.
Karena itulah, untuk memastikannya, kami ingin mencari tahu lebih lanjut masalah ini.
Karena ini aneh, Tante.
Kalau memang pasien tersebut adalah Tovan, kenapa tidak pernah ada orang yang melaporkannya?
Berarti kan orang tersebut sengaja menyembunyikannya, Tante.
Dan orang tersebut bisa dituntut secara pidana, Tante.
Dan Alena tidak akan melepaskan orang tersebut.
Mungkin Tante terlalu semangat mendengar cerita kamu.
Tante, Tante bisa kan membantu Alena untuk mencari datanya lebih lanjut?
Terima kasih banyak ya, Tante.
Jadi, Alena juga beranggapan kalau Pak Aldi itu adalah Kak Taufan.
Kalau dia berniat akan menuntut siapa aja yang mencelakakan dan menyembunyikan Topan dengan sengaja.
Itu adalah targetnya saya.
Dan Alena akan menyeret saya ke
Ibu tenang dulu.
Mila yakin kok Alena nggak mungkin setega itu sama ibu.
Ini kan baru praduga.
Belum tentu kalau memang Pak Aldi itu adalah Kak Taufan.
Itu kan belum tentu, Bu.
Gimana kalau sekarang kita ke tempatnya Pak Aldi, Bu?
Kita langsung aja tanya sama Pak Aldi siapa dia sebenarnya.
Mila, tapi kan Aldi masih kesulitan berbicara dan menggerakkan tubuhnya, Mila.
Gak ada salahnya kita mencoba.
Ibu gak keberatan kan?
Ini benar-benar Kak Taufan karena wajahnya benar-benar mirip sama Kak Fadil.
Kenapa ini harus terjadi pada hamba, ya Allah?
Ibu sabar.
Sabar ya.
Lebih baik kita tunggu aja.
Sampai Pak Aldi bangun.
Tapi dia itu bukan Taufan, Mila.
Dia bukan Taufan. Iya.
Itu apa, Bu?
Bularas itu apa?
Boleh Kamila lihat?
Ini tulisannya Kak Taufan, Bu. Mila, kamu tahu dari mana kalau itu tulisannya
Selalu menulis dengan huruf besar.
Dan selalu digarisbawahi ini.
Taufan selalu menulis dengan huruf besar.
Dan selalu digarisbawahi.
Bularas, Kak Taufan benar-benar masih hidup, Bu.
Kak Taufan, keluarga Kak Taufan pasti akan senang sekali dengan kabar ini, Kak.
Bularas, Kak Taufan masih hidup, Bu. Alhamdulillah.
Bu, Kamila harus segera mengabarkan Kak Fadil dan yang lainnya.
Ini berita bahagia, Bu. Mereka pasti akan bahagia sekali.
Kalau benar Aldi ini Taufan, tolong kamu pikirin gimana nasib saya, Mila.
Walaupun saya sudah merawat Taufan seperti ini.
Tapi orang-orang akan membenci saya, Mila.
Alena akan menuntut saya.
Dan keluarganya Fadil juga akan menuntut saya.
Belum lagi rumah sakit saya namanya akan hancur.
Dan semua keluarga saya akan tercemar.
Nggak boleh punya pikiran seperti itu.
Mila tuh kenal banget sama Kak Fadil.
Kak Fadil nggak mungkin menuntut.
Ibu tenang aja ya.
Mila, mereka pasti akan marah sama saya. Mereka pasti akan marah. Ini.
Ini emang salah saya, Mila. Karena saya salah, Mila.
Jangan beritahu Fadil soal ini.
Jangan beritahu Fadil sekarang, setidaknya nanti, Mila.
Kalau Taufan sudah membaik.
Saya nggak mau masuk penjara, Mila. Saya nggak mau masuk penjara.
Ibu, ibu nggak mungkin masuk penjara.
Ibu nggak mungkin masuk penjara, Bu.
Ibu jangan seperti ini ya. Pikirannya nggak boleh seperti ini.
Ibu tenang aja ya. Sekarang Mila harus mengabarkan kabar bahagia ini.
Mereka semua udah menunggu Kak Taufan untuk pulang, Bu.
Taufan mau pulang kan?
Bentar ya, Bu ya.
Setidaknya bukan karena dia Taufan, Mila.
Atau dia siapa, Mil?
Atau di orang lain misalnya.
Tapi masalahnya keluarganya akan sangat marah kalau melihat kondisi Taufan seperti ini, Mila.
Tolong Mila, kamu pertimbangkan juga gimana nasib saya, Mila, kamu pertimbangkan.
Minta tolong Mila.
Sampai jumpa.